Data Kementerian Kesehatan mencatat,
Hingga Rabu 11 Maret.
Wabah demam berdarah telah melanda 28 provinsi.
Dengan lebih dari 16.000 kasus.
Dan menyebabkan 104 orang meninggal.
Lampung menjadi provinsi tertinggi.
Dengan lebih dari 3.400 kasus.
Disusul Provinsi Nusa Tenggara Timur.
dengan 2.711 kasus.
Ya, pertama tidak semua puskesmas.
Itu punya kemampuan sama ya.
Sementara kasusnya sudah sangat banyak ini.
Yang kedua juga ada faktor bahwa
Ada masyarakat yang tidak mau dirujuk.
Sehingga terlambat sekali.
Ada beberapa kejadian yang memang.
Meninggal karena sangat terlambat.
Jumlah penderita DBD di wilayah Bekasi, Jawa Barat.
Juga dilaporkan meningkat.
RSUD Kota Bekasi menyatakan.
ada satu ratus empat puluh sembilan kasus yang meninggal

Sejak Januari hingga Maret ini.
Sedikitnya, 55 pasien telah dirawat intensif.
Di RSUD Kota Bekasi.
Jumlah kasus DBD di Gunung Kidul, Yogyakarta.
Juga terus meningkat.
Hingga menjangkiti 345 orang.
Dan tiga di antaranya meninggal.
Dinas Kesehatan Kabupaten Gunung Kidul.
Telah melakukan berbagai upaya.
Mencegah DBD antara lain.
Melalui program pemberantasan sarang nyamuk di wilayah endemik dan fogging atau pengasapan.
Pemerintah Kabupaten Sika juga menggalakkan.
Pemberantasan sarang nyamuk secara masif.
Yang turun langsung melakukan tindakan ini.
Mengakui kejadian luar biasa demam berdarah.
Di Kabupaten Sika.
Akibat kelalaian masyarakat dan pemerintah.
Penyebabnya pasti komplikasi.
Yang pertama tadi mungkin perubahan iklim.
Kedua, ya tingkat kesadaran kita semua.
Ya, baik pemerintah maupun masyarakat.
Ya, kita semua salah lah.
Ya, karena tidak mengantisipasi.
Wabahnya demam berdarah.
Juga disebut akibat perubahan musim.
Dan kondisi lingkungan yang kotor.
Yang kerap menjadi sarang nyamuk.
Penyebab demam berdarah.
Liputan, CNN Indonesia.